Kalian jangan menuduh sembarangan.
Kita belum memiliki bukti yang jelas.
Ternyata dia masih belum menyerah.
Terlebih lagi, aku tidak percaya kalau dia meminta bantuan orang itu.
Apa Gusti Ratu kenal dengan orang itu?
Berdasarkan ciri-ciri yang kalian sebutkan.
Akan kutunjukkan kekuatanku yang sebenarnya.
Aku
akan kutunjukkan kekuatanku yang sebenarnya
Kalian pikir bisa membokong?
Hah? Eh, enak saja.
Siapa yang membokongmu?
Ini teh bukan pekerjaan kita berdua.
Tah, anak buah maneh tuh.
Eh, kau mau tahu?
Serangan kami berdua. Iya.
Aku benar-benar tidak sabar ingin melihat Rara Santang tewas di hadapanku.
Kamu tenang saja.
Aku akan segera melakukannya.
Apakah Uwa cukup berani?
Itu adalah keahlianku.

nah sekalian bisalahijkah mama n

Aku
Kedua orang ini ternyata memiliki kesaktian yang tinggi.
Aku tidak bisa melawan mereka berdua sekaligus.
Lebih baik aku pergi.
Aku tidak menyangka.
Aku memiliki kekuatan sehebat ini.
Kalau saja anak panah kamu tidak meleset.
Pasti saya sudah menghabisi anak ingusan itu.
Kalian semua memang tidak becus.
Aku akan menghabisi anak ingusan itu dengan tanganku sendiri.
Aku masih tidak percaya.
Senopati Sen kembali menyerang kalian.
Dari dulu Senopati Sen gak suka sama Aa Kasim.
Kami curiga dia menabur racun di minuman Akasep.
Kalian jangan menuduh sembarangan.
Kita belum memiliki bukti yang jelas.
Ternyata dia masih belum menyerah.
Terlebih lagi, aku tidak percaya kalau dia meminta bantuan orang itu.
Apa Gusti Ratu kenal dengan orang itu?
Berdasarkan ciri-ciri yang kalian sebutkan.
Aku menduga dia adalah guru dari Senopati Sen yang bernama Nyi Mursa.
Seorang perempuan sakti yang berasal dari Bukit Ciparanti.
Aku hampir kalah.
Ternyata dia bukan orang sembarangan.
Kenapa
tidak ada yang menang
masa kita memilih
Belum kembali juga.
masa sebuah kebijaksanaan juga
cuma orang yang menang
masa yang menang
masa yang menang

Tidak sulit untuk mendapatkan buah-buahan di hutan ini.
Raden dalam bahaya.
Raden dalam masalah besar.
Aku harus segera menyusulnya.
Raden sudah berpesan kepadaku.
Dan aku mohon.
Tunggulah di sini, jangan ke mana-mana.
Sampai aku kembali.
Kalau begitu, aku pamit.
Agar aku tidak meninggalkan tempat ini hingga ia kembali.
Apa yang harus aku lakukan?

Kenapa Raden Wangsungsang belum kembali juga?
Raden dalam masalah besar.
Atau Raden dalam bahaya.
Aku harus segera menyusulnya.